Nah, sementara itu di informasi selanjutnya tentang infrastruktur, kita ketahui bahwa minimnya infrastruktur ini tidak menyurutkan semangat siswa untuk menuntut ilmu.
Ya, di Mandailing Natal, Sumatera Utara, anak sekolah melintasi anak sungai dan juga bebatuan terjal untuk bisa menimba ilmu.
Butuh perjuangan bagi anak sekolah di Mandailing Natal, Sumatera Utara agar bisa sampai ke sekolah.
Mereka harus melintasi anak sungai dan bebatuan terjal.
Merlin, salah satu siswa sekolah menengah pertama 7 Panyabungan Satu Atap, harus berangkat pukul 6 pagi agar tidak telat ke sekolah.
Jarak antara rumah dan sekolah mencapai 7 km.
Tidak hanya Merlin, sebagian siswa yang menuntut ilmu di Sekolah Dasar Negeri 109 Siobon juga melakukan hal yang sama setiap pagi.
Jam berapa dari rumah tadi, Dek? Jam 6, Pak. Kenapa berangkat cepat kali? Jauh dari rumah ke sekolah, Pak. Berapa jauh rupanya dari rumah ke sekolah? 4.
Kalau misalnya hujan, terus banjir, gimana jalannya? Susah.
Kepala Sekolah SMP 7 Satu Atap dan SD Negeri 109 Panyabungan, Sahrudin mengaku memberi keringanan terhadap siswa yang terlambat sampai sekolah.
Kalau hujan, biasanya setiap anak yang terlambat kan diberikan apa?
Hukuman kan, namun bagi mereka yang agak jauh untuk hukuman masih diberikan namun agak ringan.
Sekolah berharap pemerintah daerah memperbaiki akses jalan menuju sekolah.
Idris Tanjung, Mandailing Natal.